Ini udah jadi keputusan Faisal ya?
Ah, sudahlah, terserah kamu. Kamu itu susah diatur.
Ayah itu yang berubah. Semenjak nggak ada ibu, semuanya berbeda. Wal kaziminal ghaiza wal afina 'anin nas wallahu.
Aku teringat nasihat ayah bahwa puasa mengajarkan kita untuk sabar, ikhlas, dan memaafkan.
Semua itu harus dimulai dari hati.
Jika Ramadan ini adalah yang terakhir untukku, maka kulantunkan ayat-ayatnya dan kulebur semua egoku. 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul
Semoga kelak engkau menjadi anak yang soleh, yang selalu berhati ikhlas.
Dan kulapangkan hati ini untuk orang yang paling berjasa dalam hidupku.